Serta pencegahan yang semestinya dilakukan baik dari pemerintah dan juga kita publik. Dan untuk membahasnya lebih dalam sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom, pertama Deputi 7 dan juru bicara Badan Intelijen Negara atau BIN, Wawan Purwanto. Selamat malam, Pak Wawan, apa kabar? Selamat malam, baik Mas, Alhamdulillah. Alhamdulillah baik. Yang kedua adalah Alhamdulillah sehat. sehat. Baik. Yang kedua adalah pakar keamanan siber Vaksincom, Alfons Tanujaya. Pak Alfons, apa kabar? Selamat malam. Malam Bram, sehat ya, sehat semuanya, Pak Wawan. Baik, alhamdulillah dalam kondisi sehat begitu kita semua. Baik, saya akan ke Pak Wawan terlebih dahulu. Saya akan mengklarifikasi begitu. Disebut ini kemudian berbagai surat rahasia untuk Presiden dari 2019 hingga 2021, bahkan di antaranya ada yang juga dari BIN. Apakah benar yang bocor ini adalah data asli begitu, Pak Wawan?
Oh enggak, Mas. Setelah saya cek dan kita verifikasi ternyata tidak ya.
Seluruh surat BIN itu dienkripsi, jadi disandi ya, dan.
Tidak apa namanya, kita ibaratnya apa adanya gitu tidak. Jadi semua surat-surat apalagi itu ke presiden itu di kripto, di kripto.
Yang bisa tahu itu ya yang tahu kriptonya. Kalau tidak ya tidak bakal tahu.
Kemudian dari hal-hal yang khusus tidak mungkin dibikin surat menyurat.
Di dalam laporan kan ada empat gitu ya.
Biasa, terbatas, rahasia, dan sangat rahasia.
Kalau yang rahasia dan sangat rahasia, tidak mungkin dengan pola-pola biasa.
Nah, untuk kriptonya sendiri kan diubah-ubah terus.
Setiap kali ada satu dengan yang lain selalu beda kriptonya, sandinya gitu.
Oleh karenanya saya akhirnya setelah memverifikasi.
Ini semua tidak betul, artinya hoax demikian.
Baik, artinya bisa kita tangkap ini sebuah kesalahan, sebuah hoax.
Atau jangan-jangan ini kemudian hanya traffic keluar masuknya saja begitu.
Tapi dalamnya ternyata belum bisa dibuka.
Ya, karena saya sudah cek ternyata itu hoax ya.
Jadi dari BIN tidak ada seperti itu.
Akhirnya ya kita menyampaikan bahwa itu tidak benar.
Dan itu tidak terjadi.
Dan semua surat ataupun data itu samaran.
Ya, tidak ada data yang asli gitu.
Baik nama ataupun apa isi dan sebagainya itu semua tersamar.
Oleh karenanya kalau misalnya di situ ada mengandung nama tertentu.
Atau lokus tertentu ataupun tujuan itu pasti tidak betul.
Karena apa? Ya semuanya.
Jadi semua disamarkan.
Tidak akan ada petunjuk asli seperti apa yang sesungguhnya.
Jadi ini saya juga sampaikan bahwa apa yang ada di situ bukan hal yang sesungguhnya.
Artinya ya itu tadi hoax tadi.
Baik, artinya jika itu kemudian data resmi dan rahasia.
Anda mengatakan tidak akan ada jejak yang tertinggal begitu ya, Pak Wawan.
Saya akan ke Pak Alfons.
Seperti apa Anda melihatnya, Pak?
Kalau saya lihat dari data yang dibagikan oleh Bjorka,
Itu ada 500 ribu lebih.
Itu catatan surat keluar dan masuk.
Kepresidenan dan kelihatannya dari Sekretariat Negara.
Dan memang yang
Yang ada itu adalah tanggal.
Jadi dan.
Dan memang ada di baris pertama dan kedua ada dari BIN atau apa.
Cuman itu hanya sifatnya informasi ada surat dari siapa dan subjeknya apa.
Jadi tidak ada isi surat yang masuk.
Tapi sebenarnya di luar BIN juga banyak karena selama 2019-2020 dari data yang diberikan itu ada 500 ribu lebih informasi.
Korespondensi surat yang keluar dan masuk gitu.
Jadi yang bisa kita konfirmasikan dari data yang dibagikan oleh Bjorka itu hanya itu informasinya.
Tetapi memang kalau dari sisi valid atau tidak informasinya rasanya cukup valid.
Dalam arti memang informasi korespondensi secara umum saja, jadi tidak ada isinya gitu loh.
Baik, ini artinya sama dengan kemudian kebocoran data pada data-data pribadi.
Baik data kemudian yang terjadi pada paling tidak kurun 2 tahun terakhir begitu ya, Pak Alfons?
Mungkin sifatnya berbeda, ini hanya sifatnya informatif bahwa ada surat keluar masuk dari pihak mana, subjeknya apa.
Sedangkan kalau data yang kemarin bocor sebenarnya 1,3 miliar data yang bocor itu banyak sifat. Ada
Ada informasi NIK, ada informasi nomor telepon yang bisa dieksploitasi.
Dan itu yang membedakannya.
Baik, Pak Alfons, berarti kalau Anda mengatakan kemudian ini valid,
Walaupun ini hanya kemudian.
data keluar masuk begitu ya pada kasus ini.
Berarti maksud Anda kita tetap kebobolan begitu ya?
Pemerintah kita tetap bisa dimasuki hacker dan datanya kemudian dipublish ke publik begitu, Pak Alfons?
Saya tidak mengerti mengenai sifat dari data ini.
Apakah ini memang data yang sifatnya umum?
Ini kan seperti buku tamu yang datang siapa, mengantar apa, lalu tujuannya apa gitu loh.
Jadi sifatnya kalau memang ini data yang sifatnya umum,
Rasanya memang bisa diakses gitu loh.
Jadi kalau memang isi suratnya yang bocor, nah itu yang memang kita baru bisa bilang kebobolan.
Baik, baik, baik.
Oke, Pak Wawan, saya ingin konfirmasi lagi ke Anda.
Ketika kemudian Pak Alfons tadi menyebut ini rasanya seperti buku tamu.
Tapi jangan-jangan kekhawatiran kita publik ini teaser gitu loh.
Rasanya ketika tidak ada tindakan serius dari pemerintah, dari otoritas.
Jangan-jangan nanti akan dibuka pelan-pelan begitu.
Pak Wawan bagaimana?
Ya, kalau misalnya.
Semua yang saya sampaikan tadi bahwa tidak ada yang data asli ya.
Sehingga kalaupun misalnya melakukan langkah-langkah lanjutan juga tidak bakal ketemu yang aslinya.
Karena memang kita selalu tersamar.
Di dalamnya itu tersamar.
Kalaupun nemu apa pun ya tidak akan ketemu.
Nama maupun tujuan dan sasaran tidak akan ketemu.
Untuk hal-hal yang sangat rahasia apalagi.
Nah, mungkin kita juga memberikan surat menyurat.
Dan itu kan di dalam klasifikasi surat itu kan ada biasa, terbatas, rahasia, dan sangat rahasia.
Yang jangan pernah ada yang namanya yang data rahasia dan sangat rahasia itu akan muncul.
Nggak akan ditemukan itu.
Semuanya akan terenkripsi secara valid dan semua terjaga keamanannya.
Dari situlah maka saya juga sampaikan bahwa data tidak bocor.
Sehingga kalau misalnya ada pandangan yang bocor, makanya saya sampaikan tadi, itu tidak betul. Itu tidak.
Tapi Pak Alfons tadi menyebutnya itu valid begitu, Pak Wawan.
Jadi yang benar yang bagaimana?
Apa kemudian jangan-jangan ini kemudian tidak masuk tiga kategori yang Anda sebutkan terbatas, rahasia, dan sangat rahasia tadi?
Yang kemudian ditemui oleh atau ditemukan oleh Bjorka sang hacker ini, Pak Wawan?
Yang jelas kalau data intelijen itu yang kalau surat-surat biasa kan lain.
Lain, artinya tidak ada sesuatu nilai intelijennya gitu.
Tapi kalau yang namanya saya bilang tadi dibilang dokumen kan.
Dia menyebutnya dokumen itu.
Dokumen itu berarti yang rahasia atau yang sangat rahasia.
Tidak ada itu.
Selama ini yang kita verifikasi seperti itu.
Sehingga kalau misalnya klasifikasi yang di luar itu ya berarti bukan dokumen intelijen.
Itu seperti apa ya, info umum ya.
Nah, itu ya sumber terbuka pun juga bisa diakses.
Tapi kalau yang namanya dokumen, itu pasti klasifikasinya kan rahasia dan sangat rahasia.
Ini sampai saat ini itu terverifikasi masih terenkripsi dan aman.
Jika kemudian definisinya adalah dokumen begitu, menurut Anda itu tidak dan masih terenkripsi dengan baik. Nah,
Bagaimana kalau kemudian kita klasifikasikan umum yang kemudian sebetulnya memang itu bukan data untuk peruntukannya, bukan di-share ke publik begitu Pak Wawan. Ini kan.
Ini kan juga ada, apalagi dikatakan di situ bahwa bukan hanya BIN saja.
Bagaimana kemudian BIN melihat kebocorannya tetap ada begitu, Pak Wawan?
Kalau kita bicara tentang informasi rahasia, informasi intelijen, itu ya yang saya bilang tadi, klasifikasinya ya rahasia dan sangat rahasia.
Di luar itu ya beda.
Kalau misalnya nanti.
Secara general hanya dari semua surat-surat yang masuk, general masuk.
Nah, ini perlu kita lihat lagi apa yang surat-surat yang masuk itu apa kategorinya rahasia dan sangat rahasia atau hanya surat menyurat biasa.
Tapi selama ini yang kita sampaikan bahwa dokumen dari intelijen tidak ada yang bobol.
Kalau Anda mengatakan surat menyurat.
Surat menyurat biasa dari BIN ke pemerintah atau kemudian ke pihak istana.
Ini bisa kita maknai ini yang bocor jangan-jangan, Pak Wawan?
Kalau ini kan dia.
Kalau surat menyurat biasa berarti kan klasifikasi biasa seperti undangan, tidak berisi sesuatu yang rahasia dan sangat rahasia.
Sehingga itu berbeda, berarti bukan istilahnya dokumen-dokumen.
Tapi kalau hanya yang biasa-biasa kan sifatnya lebih pada info yang terbuka.
Tapi ya itu tadi sekali lagi, kalau misalnya operasi-operasi semuanya kan tidak terbuka.
Semuanya tertutup. Demikian.
Baik, berarti tiga klasifikasi yang kemudian Anda sebutkan terbatas, rahasia, sangat rahasia ini kemudian bukan menjadi
Bagian data yang bocor begitu ya, mungkin hanya kemudian masalah surat menyurat saja.
Baik, saya akan ke Pak Alphonse. Pak Alphonse, berarti artinya kan tetap ada kebocoran.
Celahnya di mana, Pak, kemudian?
Karena rasanya ini kan meningkat ya dari kemudian data badan usaha negara, kementerian, bahkan sekarang pihak istana begitu, Pak Alfons.
Mungkin perlu kita semua lembaga lah, semua instansi pemerintah khususnya.
Mulai memperhatikan masalah ini karena kelihatannya kan peretasnya juga agak jengkel.
Bahwa beberapa kali data dibocorkan, tetapi yang terjadi tanggapan yang diberikan malah kontraproduktif gitu loh.
Malah menyudutkan peretasnya, menyalahkan peretasnya. Saya setuju peretas itu melanggar hukum.
Tetapi di sisi lain, orang yang menyimpan data dan tidak melindungi dengan baik juga.
Itu juga merugikan pemilik data kan.
Jadi dan di dalam kebocoran yang kemarin kita lihat bahwa terbukti bahwa banyak kegiatan melanggar hukum juga yang dilakukan oleh pengelola data.
Seperti di dalam 1,3 miliar kartu SIM itu ada yang satu NIK itu bisa dipakai untuk mendaftarkan 1.000 kartu SIM.
Nah, itu secara tidak langsung juga menunjukkan ada pelanggaran hukum juga gitu loh.
Walaupun peretas ini melanggar hukum, tetapi dia juga menunjukkan bahwa apa yang disembunyikan selama ini dan pihak pengawas seharusnya mengawasi ini malah terjadi tutup mata atau malah tidak mengawasi dengan baik.
Jadi itu juga yang perlu kita garis bawahi.
Nah, tetapi memang poin utamanya adalah untuk lembaga institusi yang mengelola data yang penting, data masyarakat, mohonlah agar mengikuti standar pengelolaan data yang baik.
ISO 27001, 27701, NIST framework, atau seperti yang Pak Wawan katakan, enkripsilah dengan baik public key dan private key-nya, dan lindungilah private key-nya dengan baik gitu.
Dengan kripto yang terus berubah begitu ya, Pak Alfons ya?
Ya memang otomatis kalau kita kirim dokumen otomatis dia akan berubah private key dan public key-nya.
Jadi untuk setiap dokumen akan berubah-ubah itu otomatis.
Sama lah seperti chat WhatsApp.
Chat WhatsApp kita dengan teman kita itu otomatis akan dienkripsi kok.
Baik, baik. Pak, ini kemudian dalam pandangan Anda begitu ya, sebagai pakar melihat di bidang cyber.
Kenapa kemudian terus-menerus hanya karena faktor kejengkelan tadi yang kemudian tidak ditanggapi serius?
Atau kemudian memang sangat menarik kemudian untuk terus membuka data ini ke publik bahwa memang sangat banyak data menarik yang bisa diperjualbelikan, dipertontonkan.
Bahkan memperlihatkan kelemahan.
Seperti yang Anda sebutkan tadi, banyak kemudian satu NIK dipakai beberapa untuk mendaftar SIM misalkan.
Ini merupakan konsekuensi lah.
Sebenarnya jika kita ingin memanfaatkan data digital untuk meningkatkan akselerasi ekonomi dan kegiatan, memang ada resikonya bocor gitu.
Nah, sebenarnya kita nggak perlu sedih bahwa oh data kita bocor, kita malu. Di Amerika.
Di China, di Vietnam, di Singapura itu datanya juga bocor kok.
Cuman mungkin yang di kita itu perlu kita evaluasi bahwa ini bocornya terlalu besar gitu loh.
Karena ya memang lembaga-lembaga kita yang perlu mempelajari pengelolaan yang baik. Yang kedua mungkin yang perlu diperhatikan yang berhubungan dengan pengelolaan data, kami sarankan untuk dicari pihak yang mengerti mengelola data.
Jadi kalau kita lihat dari sisi demografis,
Ini mungkin utamakan milenial atau yang lebih muda.
Jadi seperti saya atau yang lebih tua baby boomers, mungkin kita melipir dulu lah.
Kita tahu diri, minggir, jangan ngurusin data karena nggak udah mungkin udah tidak terlalu mudah untuk menyesuaikan diri dengan perubahan digital yang demikian cepat.
Saran saya sih begitu.
Baik, baik. Maksud Anda berarti yang lebih melek digital begitu ya, yang lebih bisa menangani.
Saya akan ke Pak Wawan. Pak Wawan, kalau kemudian dari perspektif intelijen yang kemudian juga adalah salah satunya preventif atau pencegahan begitu.
Bagaimana kemudian langkah BIN, Pak, untuk kemudian lebih jauh agar tidak ada lagi pembocoran data dengan skup atau dengan skala yang lebih besar lagi begitu, Pak Wawan?
Ya, semua tentu dari dulu kita berjaga-jaga dari semua kemungkinan-kemungkinan.
Karena kita tahu bahwa lawan itu pasti ada.
Dan lawan mesti ingin cari tahu dengan pola-pola yang dia mainkan.
Dan justru itulah maka kita selalu meningkatkan kemampuan dari sisi teknologi maupun juga sumber daya manusianya.
Serta juga dengan riset-riset yang dilakukan.
Artinya kalaupun teknologi dari luar kan tidak langsung secara literasi dipakai.
Nanti pabrikannya kan mesti tahu.
Tapi dengan modifikasi modifikasi tertentu.
Nah, ini yang terus dilakukan untuk melindungi data semua yang kita punya.
Inilah maka kita perlu kerjasama dengan KL-KL terkait, Kominfo, BSSN, dan juga para pakar semuanya.
Secara prinsip ya semua harus kita waspadai.
Karena ancaman setiap saat kan bisa muncul secara tiba-tiba.
Apalagi di era teknologi yang semakin canggih seperti ini.
Tapi kita terus ya lakukan upaya-upaya peningkatan dari capacity building.
Dan itulah kita selalu melakukan patroli juga.
Dan insya Allah kita tetap melindungi ya.
Data-data yang ada yang kita punya.
Dan semuanya itu memang tersamarkan.
Dan tidak secara telanjang bisa lantas terbaca.
Baik, baik Pak Wawan.
Baik, ini berarti menjadi pertanyaan juga.
Apakah kemudian masalah kita utama adalah infrastruktur yang
Infrastruktur cyber yang kemudian perlu di-upgrade.
Atau jangan-jangan SDM kita juga belum mumpuni.
Atau jangan-jangan malingnya yang lebih di depan begitu mungkin.
Tapi jangan langsung dijawab, Pak Wawan.
Karena kita akan jeda sejenak.
Pemirsa, CNN Indonesia Newscast akan kembali usai jeda.
Tetaplah bersama kami.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Dan kita masih akan melanjutkan dialog.
Data pemerintah bocor lagi.
Apakah ini sebuah kecolongan?
Masih bersama dengan Deputi 7 dan juru bicara Badan Intelijen Negara,
Pak Wawan Purwanto dan juga pakar keamanan siber Vaksincom.
Pak Alphonse Tanujaya.
Saya akan ke Pak Wawan.
Kita melanjutkan sebelum jeda tadi.
Apakah jangan-jangan memang infrastruktur cyber kita ini perlu di-upgrade lebih baik lagi?
SDM-nya perlu lebih melek digital lagi.
Atau memang jangan-jangan hackernya selalu terdepan?
Lebih depan begitu rasanya.
Ya, perkembangan selalu harus kita ikuti.
Dan itu hal yang biasa.
Karena perkembangan ini dari waktu ke waktu ya terus-menerus terjadi.
Kemudian juga kemampuan dari semua elemen yang mengawaki.
Ini tetap ya kita terus ikuti dalam perkembangan-perkembangan teknologinya.
Dan di samping itu
Juga melakukan research and development secara mandiri.
Karena kalau kunci-kuncinya mengikuti dari negara produsen juga.
Akhirnya tertinggal juga.
Karena dia tidak mungkin menjual teknologi terkini kan.
Nah, kemudian juga aturan main.
Artinya juga undang-undang.
Undang-undang juga kita terus genjot.
Dan sebentar lagi undang-undang tentang perlindungan data pribadi ini.
Akan makin memperkuat dengan adanya sanksi maupun juga denda.
Ini yang jelas.
Dan kita tentu perkembangan akan terus diikuti.
Dan patroli cyber juga ya terus dilakukan.
Tapi ketika sampai saat ini sih alhamdulillah.
Kita masih tetap posisi aman terkendali.
Baik, ini sebelum kemudian kita membahas soal seberapa efektif dan penting juga masalah RUU PDP ini.
Pak Wawan juga Pak Alfons. Saya ingin ke Pak Wawan dulu.
Pak Wan, bagaimana sebetulnya BIN melihat secara luas, secara big picture begitu,
Terkait dengan masalah kedaruratan data pribadi publik ini, Pak.
Di mana level urgensitas kita sebetulnya?
Sebetulnya kalau data ini kan yang dikhawatirkan kalau disalahgunakan.
Atau bahkan mengarah ke arah kriminal.
Ataupun juga kerugian kerugian lain secara ekonomi.
Ataupun kerugian kerugian lain secara politis misalnya.
Dan itulah maka kalau tidak disalahgunakan sebenarnya ya artinya tidak langsung merugikan.
Tapi secara prinsip.
Itu kalaupun berpindah ke tempat atau ke pihak yang lain.
Itu kan harus izin dengan orang yang pemiliknya.
Sehingga tidak lantas ngacak gitu ya.
Karena itu wujudnya sebuah pelanggaran.
Dan ini tentu ada sanksinya.
Oleh karenanya kita terus benahi dan diharapkan.
Pribadi ini segera selesai.
Sehingga pada akhirnya kita lebih diperkuat lagi.
Dan berbagai terpaan isu maupun juga peralihan-peralihan data.
Dari para pengguna pengguna jasa ini tetap diperketat tidak.
Kalau dia langsung jual beli data itu.
Bisa dikenai sanksi, demikian.
Baik, Pak Wawan. Saya akan ke Pak Alfons.
Pak Alfon, sebenarnya seberapa bahaya kemudian data-data kita
Saya ingat salah satu statement Anda di diskusi kita sebelum ini.
Anda mengatakan bahwa sekali bocor ya akan tetap bocor.
Dan datanya akan tetap bisa diakses secara digital begitu.
Sebetulnya seberapa bahayanya secara jangka panjang?
Kemudian kebocoran data yang terus-menerus terjadi ini, Pak Alfons?
Anda bisa tanyakan hari ini kepada Pak Menteri Kominfo kita.
Dia menjadi korban pembocoran data.
Jadi hanya berbekal nama dia, semua data kependudukan dia keluar.
Termasuk NIK dan NIK KK dan nama orang tua beliau.
Itu dibocorkan di forumnya.
Jadi itu peretas itu memiliki hampir seluruh data penduduk Indonesia.
Termasuk pejabat negara, termasuk anggota DPR, termasuk semua.
Karena data itu sudah bocor.
Dan mereka olah.
Dan celakanya, yang bocor ini kalau digabungkan dengan kemarin.
Di situ ada nomor NIK-nya.
Maka hanya memasukkan nama saja.
Akan dapat data kependudukan, nama orang tua, NIK KK, dan nomor telepon.
Jadi kalau ini dieksploitasi, kalau yang simpel itu.
Untuk kejahatan mama minta pulsa, kejahatan penipuan, pinjol dan sejenisnya.
Kalau dieksploitasi lebih jauh lagi,
Saya cukup khawatir itu bisa disalahgunakan untuk tujuan yang lebih besar.
Apalagi kita sedang menuju ke pemilu 2024.
Siapa pun yang memegang data ini memiliki akses yang luar biasa.
Dan memiliki orang yang pintar mengelola big data.
Itu seperti koki, seperti Davina Hermawan yang jago masak.
Kalau kita dikasih bahan masak.
Itu kita paling jadinya telur dadar atau telur mata sapi kalau saya.
Tapi kalau kamu kasih ke koki yang jago, jadinya kue yang enak.
Itulah di tangan orang yang jago big data gitu.
Baik, baik. Pak Alfons, berarti artinya kemudian kalau kita bicara penyalahgunaan paling buruk.
Misalkan, apakah kemudian ada ke arah misalkan bisa digunakan sebagai blackmail?
Misalkan, atau kemudian kita bisa membaca bagaimana potensi atau bagaimana kecenderungan perilaku publik.
Misalkan dari kemudian big data ini, Pak Alphonse?
Kalau data dikelola dengan baik, sudah banyak contohnya.
Jadi waktu kemarin Trump dan Hillary, secara logis semua sudah meramalkan Hillary yang menang.
Tetapi dengan pengelolaan big data yang baik.
Dan dengan iklan tertarget yang tidak peduli dengan kesatuan.
Yang memecah belah dan sempat hampir mau dilakukan di Indonesia.
Itu Trump bisa menang.
Karena dengan fake news, dengan hoax dan sejenisnya.
Ini berbekal big data. Itu Arab Spring juga sama terjadinya begitu.
Brexit juga begitu.
Jadi saya benar-benar menghimbau kepada pemerintah untuk memperhatikan hal ini.
Ini sangat serius.
Di tahun 2024 jika jatuh ke tangan yang salah, data ini sekarang sudah di tangan hacker.
Ini tinggal dieksploitasi.
Saya bukan menakut-nakuti dan saya khawatir dengan hal ini. Baik.
Kemudian tadi Pak Wawan sudah menyebutkan soal RUU PDP.
Yang saat ini tinggal dibawa ke paripurna untuk kemudian disahkan.
Pak Alfons, Anda melihatnya.
Apakah ini kemudian sebuah harapan seberapa efektif kemudian ketika ini kemudian menjadi undang-undang?
Dan bisa melindungi data pribadi kita, Pak Alfons?
Dengan adanya RUU PDP ini, saya yakin akan memberikan dampak positif.
Jadi hukuman akan diberikan kepada orang yang bertanggung jawab.
Jadi decision maker-nya yang diincar.
Jadi decision maker yang selama ini yang meloloskan.
Maunya hardware atau cloud itu karena nggak mengerti.
Dia lebih menggunakan hardware atau server yang ada di fisiknya atau apa yang kelihatan.
Tetapi kalau misalnya untuk sesuatu yang nggak kelihatan seperti security atau taruh keamanan di cloud,
Itu dia tidak setujui.
Nah, dengan adanya RUU PDP ini dia akan mikir-mikir.
Kalau datanya bocor, gue bisa ada konsekuensi hukum.
Gue bisa ada konsekuensi finansial atau apa.
Nah, saya harapkan ini akan memberikan dampak yang positif sih.
Jadi saya benar-benar berharap juga dengan RUU PDP.
Sanksi pidana dan juga denda ya yang kemudian ini mungkin cukup mengkhawatirkan atau menakutkan bagi para pemilik kebijakan.
Saya akan ke Pak Wawan terakhir begitu, Pak Wawan.
Bagaimana kemudian optimisme BIN juga melihat RUU ini sebentar lagi akan menjadi undang-undang.
Dan kemudian harapannya tentu bisa melindungi kita semua.
Dan juga publik begitu, Pak Wawan.
Ya, negeri kita ini negeri kita sendiri.
Jadi kita sendiri yang mengatur semuanya.
Dari semua elemen sebagai stakeholder ikut bertanggung jawab terhadap sukses tidaknya kita melindungi negeri.
Oleh karenanya ya bersama-sama kita beri masukan yang konstruktif tentunya.
Supaya undang-undang ini betul-betul kuat dan bisa memberikan makna.
Kedaulatan kita.
Karena kita bagaimanapun juga apa yang kita lakukan ini sesuai dengan pembukaan Undang-Undang Dasar 45.
Melindungi segenap bangsa dan seluruh tumpah darah.
Tapi kita yakinlah bahwa kita akan berikan yang terbaik di berbagai lini sehingga nantinya pun dari tengah-tengah pemerintahan.
Sampai ke ujung perbatasan.
Indonesia ini kita tetap akan kuat dan terlindungi secara maksimal. Demikian.
Baik, harapannya tentu adalah masalah kebocoran tentu cepat selesai.
Kemudian ketakutan atas penyalahgunaan yang berdampak pada sejumlah lini.
Apalagi kerugian politik seperti yang Pak Wawan sebutkan ini kemudian tidak terjadi.
Apalagi kita akan menuju ke pemilihan umum dan juga pilpres di 2024.
Terima kasih Pak Wawan Purwanto, Deputi 7 dan juga juru bicara BIN.
Kemudian Pak Alphonse Tanujaya, pakar keamanan cyber.
Vaksin.com telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newscast. Salam sehat selalu, Bapak-bapak.
Selamat malam. Selamat malam. Selamat malam. CNN Indonesia Newscast akan
Segera kembali dengan informasi lainnya.